Sementara itu, adanya temuan cacing dalam makanan sarden kalengan di wilayah Provinsi Jambi.
Membuat warga enggan untuk mengkonsumsi sarden kalengan.
Hal ini mempengaruhi penjualan sarden kalengan di toko-toko kecil.
Para pedagang pun kini memilih untuk tidak menjual sarden kalengan karena takut merugi.
Dalam beberapa hari terakhir,
Pihak Dinas Kesehatan dan Balai Pengawasan Obat dan Makanan di Provinsi Riau dan Jambi.
Menemukan sejumlah sarden kalengan yang terdapat cacing di dalamnya.
Hal itu tentu saja membuat warga menjadi resah.
Karena sarden kalengan telah menjadi menu masakan warga sehari-hari.
Menurut warga, temuan cacing dalam kemasan sarden kalengan.
Membuat mereka takut dan mengkhawatirkan kondisi kesehatan mereka.
Jika tak sengaja mengkonsumsi sarden kalengan tersebut.
Mereka pun memilih untuk tidak membeli sarden kalengan.
Dan menggantinya dengan menu masakan lainnya yang lebih alami dan sehat.
Ngeri, ngeri nian, Mas.
Agak takut juga beli-beli sarden tuh kini sekarang tuh, Mas.
Jadi kita nggak berani.
Lagi konsumsi sarden. Iyo, iyo, dak berani.
Enak beli makanan yang alami-alami ini lah, Mas.
Nggak semua sarden.
Produk, Mas, tapi agak was-was nak beli-belinya lagi, Mas.
Usah lah.
Temuan cacing dalam sarden kalengan.
Kini juga mempengaruhi penjualan di toko-toko kecil.
Para pedagang kini banyak yang memilih.
Untuk tidak menjual aneka merek sarden kalengan.
Karena takut merugi.
Biasanya jual, tapi lantaran orang lah.
Isu-isu ini orang takut nak belinya kan.
Jadi tidak terjual lagi.
Walaupun tidak semua, tapi orang merasa takut kan.
Saat ini pihak BPOM dan Dinas Kesehatan.
Seluruh kabupaten dan kota di Jambi.
Masih melakukan sidak rutin.
Di berbagai supermarket di Provinsi Jambi.
Untuk memeriksa makanan berbahaya.
Ataupun yang tidak layak dikonsumsi masyarakat.
Nugroho Kusumawan, Jambi.